Baik, disebutkan tadi memang berbeda dengan seperti kebiasaan Ratu Elizabeth.
Yaitu biasa menerima audiensi Perdana Menteri Inggris yang baru.
Liz Truss yang biasanya dilakukan di Istana Buckingham.
Tapi kini kemudian berubah di Istana Balmoral.
Dan ini dilakukan karena kondisi kesehatan yang menurun.
Dan Ratu Elizabeth memang sejak bulan Juli lalu.
Kemudian sudah mendapatkan pengawasan kesehatan secara intensif.
Dari kedokteran istana di sana.
Dan kemudian disebutkan pula bahwa eskalasi kekhawatiran publik.
Di sana juga terus meningkat.
Dan seperti apa yang kemudian disebutkan oleh Liz Truss.
Pada keterangan resminya yang menyebutkan.
Ini tentu menjadi keprihatinan bagi masyarakat Inggris yang ada di sana.
Informasi berikutnya, Perdana Menteri Inggris Liz Truss.
Memberikan dukungannya kepada keluarga kerajaan.
Terutama bagi Ratu Elizabeth II.
Setelah dokter menyampaikan kondisi kesehatan Ratu yang menurun.
Menuliskan rasa prihatin warga Inggris.
Ratu Elizabeth yang saat ini berada di bawah pengawasan ketat tim medis kerajaan.
Truss bersama seluruh rakyat Inggris akan selalu mendoakan Ratu.
Di usia yang telah mencapai ke 96 tahun.
Selain itu, pemimpin Partai Buruh Inggris, Keir Starmer,
Juga menyampaikan keprihatinannya mendengar kondisi Ratu Elizabeth II.
Starmer mendoakan Ratu segera diberikan kesembuhan.
dan meminta seluruh rakyat inggris untuk menangkap ratu elisabeth ii
Inggris ikut mendoakan sang ratu.